Bank Sampah Ciamis ini dikelola pemerintah Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Sesuai namanya, nasabah tidak menabung uang.
Melainkan menabung sampah organik dan anorganik.
Bank Sampah Ciamis sudah tersebar di 27 kecamatan.
Terdiri dari satu bank sampah induk dan 215 bank sampah unit.
Rata-rata setiap bank sampah memiliki nasabah tetap sebanyak 300 kepala rumah tangga.
Kehadiran bank sampah ini pun mengurangi permasalahan sampah di tengah warga.
Dari 560 ton sampah, 400 ton dapat dikelola Bank Sampah Ciamis dengan menjadikan nilai ekonomis.
Seperti sampah organik bisa dikonversi menjadi magot yang dijual sebagai pakan ternak.
Dengan harga Rp30.000 per 100 gram maggot kering.
Dengan adanya bank sampah ini kita di posisi nilai pengurangan sampah 45%.
Di sisi penanganan ada 25%.
Jadi sekitar 75% kita sudah kelola sampahnya.
Dengan menyambangi satu persatu rumah warga yang berada di kawasan Petukangan Selatan, Pesanggerahan, Jakarta Selatan,
Pegiat lingkungan Minggu pagi mengambil sampah-sampah milik warga.
Usai kegiatan tersebut selesai, para aktivis lingkungan ini kemudian memilah sampah.
Yang kemudian dijadikan ornamen Tugu Monumen Nasional yang terbuat dari berbagai sampah plastik.
ini merupakan simbolnya
Merupakan simbol kondisi sampah di Jakarta yang mengkhawatirkan.
Ini salah satu peringatan kita.
Jika warga DKI Jakarta khususnya, monumen nasional ini kan monumen DKI Jakarta ya.
Kalau kita tidak mulai dari sekarang untuk pilah sampah dari rumah dan tetap membuang sampah sembarangan.
Sangat-sangat akan menyedihkan monumen nasional kita yang tingginya menjulang.
Akan tertutup oleh sampah-sampah yang kita buang sembarangan.
Tanggal 21 Februari merupakan peringatan Hari Sampah Nasional.
Masyarakat diminta tidak membuang sampah secara sembarangan karena dapat menyebabkan berbagai macam bencana.
Seperti banjir, rusaknya ekosistem laut, dan banyaknya binatang-binatang laut yang punah.
Tim Liputan CNN Indonesia.